Melompat-lompat di trampolin.
Seru juga nih untuk mengisi akhir pekan bersama keluarga dan teman-teman.
Saat ini saya berada di salah satu tempat bermain trampolin.
Dalam ruangan yang ada di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Tiket masuk yang bisa dibeli secara online ataupun offline dibanderol Rp200.000.
Ini tarif untuk bermain trampolin seharian dari pagi sampai tempatnya tutup.
Sebelum mulai, jangan lupa pakai kaos kaki anti slip dulu.
Untuk mencegah supaya kita tidak terpeleset.
Kalau Anda tidak membawa kaos kaki,
Tenang saja, di sini sudah disediakan kaos kaki.
Sudah pakai kaos kaki, sekarang saya udah nggak sabar mau mencoba semua wahana yang ada di sini.
Tapi sebelum itu saya mau menyimpan barang-barang saya dulu di loker.
Nabila, salah satu instruktur trampolin di sini, akan mengajarkan saya cara bermain trampolin yang benar.
Sebelum mulai, saya harus pemanasan dulu nih.
Pemanasan penting dilakukan agar kita terhindar dari cedera.
Ternyata melompat-lompat di trampolin tidak semudah yang saya lihat loh.
Setelah mencoba berkali-kali, akhirnya saya berhasil juga.
Setelah berhasil di area basic, saya akan mencoba level yang lebih

di sini kita bisa melakukan pemanasan
Kita bisa melakukan gerakan yang lebih sulit seperti salto hingga berlari seperti yang dilakukan Nabila.
Wow, tadi keren banget tuh Mbak freestyle-nya.
Biasanya kalau untuk pemula itu, kalau untuk di area freestyle ini kan untuk yang level
Level advance. Kalau aku yang pemula, bisa nggak ngelakuin itu?
Kalau untuk pertama pastinya diajarinnya basic dulu.
Kalau basic udah bisa, nanti lanjut ke step by stepnya itu.
Tapi kalau aku mau coba yang ini, tadi kan aku coba basic tuh. Ya.
apa yang aku bisa lakukan gerakan ini

sekarang aku mau coba nih mbak
Yuk kita coba.
Duh.
Ternyata lumayan deg-degan ya.
Saya mau mencoba tapi berkali-kali takut untuk menjatuhkan badan saya.
sepertinya saya mau mencoba wahana lain saja
sepertinya saya mau mencoba wahana lain saja
Sepertinya saya mau mencoba wahana lain saja.
Di area ini, saya bisa menjatuhkan badan saya ke area airbag.
Setelah puas melompat, ternyata seru juga loh melempar badan ke airbag ini.
Kayak suka aja sih.
Saya pertama kali itu nyoba doang.
Karena seru aja gitu.
Setelah puas bermain lompat-lompatan, saya mau menjajal bermain basket di atas trampolin.
Saya akan mencobanya bersama teman.
Yang bisa memasukkan 5 kali attempt bolanya itu menang ya, gimana, deal?
Bermain basket di atas trampolin ternyata cukup menantang.
Dari lima kesempatan, saya hanya bisa memasukkan bola sebanyak satu kali. Ah, good.
Sedangkan Rio bisa memasukkan 3 bola dari 5 kesempatan.
Aduh, aku kalah nih, Mas.
Saya kalah, masa jago banget tadi main basket di atas trampolin.
Udah sering ya Mas main di sini?
Udah berapa lama main di sini?
Kira-kira setahun setengah lah.
Apa sih alasannya mau main trampolin sampai ambil membership 1 tahun?
Mungkin karena hobi sama ini juga kegiatan yang saya lakuin kalau saya lagi kosong.
Makanya saya ke sinilah belajar-belajar something.
Manfaatnya apa, Mas? Selama main trampolin ini ada manfaat ke tubuh nggak sih?
Yang pertama ya bikin keringetan gitu, bikin kita lebih gak mager sama.
Ini kan olahraganya fun gitu ya.
Jadinya kita gak bakal bosen juga main di sini.
Menurut Dr. Antonius Andi Kurniawan, spesialis kedokteran olahraga Rumah Sakit Pondok Indah Bintaro Jaya,
Ada beberapa hal yang harus dipersiapkan sebelum bermain trampolin.
Salah satunya adalah kesiapan fisik.
Anda yang sedang mengalami cedera pinggul, lutut, dan pergelangan kaki.
Atau memiliki penyakit kronis seperti jantung dan diabetes, tidak disarankan bermain trampolin.
Bermain trampolin justru sangat dianjurkan untuk anak-anak.
Termasuk kegiatan fisik yang high impact, bermain trampolin bisa dilakukan anak-anak mulai usia 2 tahun.
Melompat di trampolin bisa membentuk kepadatan tulang dan baik untuk otot mereka.
Yang penting, pastikan anak-anak Anda selalu di bawah pengawasan orang tua.
Sekarang saya akan menjajal salah satu wahana yang menarik perhatian saya sejak awal masuk ke sini.
Di sini saya akan tes keseimbangan badan saya dengan memasuki hutan.
Penuh tali, ayunan, hingga tiang seluncur.
Kenapa harus goyang-goyang ya? Ini tinggal satu lagi loh.
Wah, nggak bohong, aku dari sana ke sini tanganku basah.
Puas mencoba semua wahana yang ada di sini, perut saya rasanya sangat lapar.
Di area trampolin park ini ada kafe yang menyuguhkan berbagai makanan Indonesia dan aneka makanan ringan.
Rasanya lumayan melelahkan ya, dan sekarang saya udah lapar banget.
Dan tempat ini, Trampoline Park ini bisa menjadi salah satu referensi kalian.
Untuk mengisi akhir pekan bersama keluarga ataupun teman-teman. Mentaya Tanzil, Imam Muhairib, Bogor, Jawa Barat.
mentayat anzil imam mohyarik bogor jawa barat